Banyaknya jumlah paket kiriman terlihat di tempat jasa ekspedisi di Stasiun Kota Malang, Jawa Timur, Kamis siang.
Kenaikan jumlah paket ini bahkan terjadi sejak awal Ramadan.
Pengelola mengaku paket kiriman mengalami kenaikan hingga 30%.
Pada hari biasa, jumlah kiriman per hari mencapai 3 hingga 4 ton.
Namun menjelang Lebaran, paket kiriman bisa mencapai 5 hingga 6 ton.
Sedangkan jenis barang yang dikirim beragam, mulai dari bingkisan Lebaran, makanan, pakaian, hingga sepeda motor.
Tujuan pengiriman paling banyak Jakarta dan Semarang.
Untuk paket akhir-akhir ini yang banyak itu motor, terus makanan, terus barang-barang pabrik itu, kerajinan, souvenir itu.
Naiknya bisa berapa ya, 30% lah.
Tak hanya jasa ekspedisi, jasa lain yang ramai menjelang Lebaran adalah jasa servis dan cuci helm.
Banyaknya pemudik yang menggunakan kendaraan pribadi, khususnya roda 2, membawa berkah tersendiri bagi penyedia jasa servis dan cuci helm.
Seperti penyedia jasa di Sidoarjo, Jawa Timur.
Di hari biasa hanya mengerjakan 10 helm dalam seminggu, kini bisa mencapai 15 sampai 20 helm.
Bahkan peningkatan ini sudah dirasakan.
Dirasakan sejak awal Ramadan.
Menjelang hari raya, alhamdulillah peningkatan kalau bisa dibilang 30% lah.
Dari rata-rata kita cuma seminggu itu 10 helm, sekarang bisa 15-20 helm.
Harga yang ditawarkan untuk cuci helm sebesar Rp50.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.